Kok nggak diterusin?
Suruh Boim pakai ini.
Biar calon penumpang dari jauh udah tahu.
Ini angkot jurusan mana?
Pulang dari sini.
Tapi nggak pulang ke rumah.
Masih mau keliling?
Pacar Imas. Siapa namanya? Dik Dik. Kalau nanti nikah kenapa? Biar dia dianggap keluarga sama keluarga sini, kayak Imas. Biar dia dianggap keluarga sama Kang Mus.
Supaya nanti kalau Kang Mus mundur, dia yang diangkat buat gantiin Kang Mus.
Kamu tahu dari mana?
Amin tahu dari mana?
Maksud Imas calon pacarnya.
Siska tahu dari mana?
Katanya temen dik dik.
Kenal sama Kang Mus.
Syukur deh kalau baik.
Si Iwan lagi patroli di pasar.
Sebetulnya ngerti kan?
Gimana ya caranya supaya tukang jambret itu kena batunya?
Tinggal lempar aja pakai batu.
Jangan terlalu serius gitu atuh ah.
Harus serius, ini kan masalah serius.
Menurut aku di bulan puasa.
Orang jahat bukan cuma banyak yang gak insap.
Tapi ada yang malah semakin giat.
Kejahatan ada di mana-mana.
Bukan cuma ada jambret.
Tapi ada juga copet.
Teh Kirani kena copet di pasar.
Imas kena copet di angkot.
Ada juga tukang todong.
Udah 2 minggu kita nggak nodong.
Saya udah gak mau nodong lagi.
Takut sama Kang Mus.
Terus kita mau cari uang dari mana?
Gak.
Ada juga yang jadi penipu.

Juli, kamu selama ini ke mana?
Kamu kok gak pernah ke sini?
Malu, dulu kan saya punya kasus.
Bawa kabur uang iuran.
Setiap orang kan pernah hilap.
Iya, terima kasih.
Waktu itu Kang Komar maafin saya.
A.
Kamunya juga kan cuma khilaf.
Toto datang ke sini ada apa?
tau tau datang kesini ada apa
kangen sama kang komar
Kangen sama Kang Komar.
Bener.
Gimana kalau kita minta kerjaan sama Kang Mus aja?
Baik.
gak ada apa apa
Nggak ada apa-apa.

Ada apa-apa, gak usah nelpon.
Barusan kamu gak bilang minta kerjaan?
Enggak, belum. Kenapa? Saya.
Jadi salah ngomong. Barusan waktu Kang Murad nanya ada apa, saya malah jawab nggak ada apa-apa.
Saya pakai HP baru, nomor baru. Yang lama udah nggak ada, hilang.
Nomor HP Kang Komar belum ada di HP saya. Mau dong.
Banyaknya kejahatan menurut artikel yang pernah aku baca.
Salah satu penyebabnya adalah tingginya tingkat kemiskinan dan sempitnya lapangan pekerjaan.
Gimana? Kamu udah dapat pekerjaan?
Kemarin baru masukin lamaran. Kenapa?
Kalau kamu terus jadi pengangguran.
Nanti kamu jadi penjahat.
Saya mau pulang dulu ya.
Nanti kita telepon-teleponan ya.
Ketemu Kang Komar.
Mau apa ketemu Komar?
Mau nipu lagi?
Mau apa dia?
Iwan lagi patroli, terus kamu cuma duduk-duduk di sini.
Saya barusan udah mau patroli juga, tapi Akang keburu dateng.
Saya sekali-kali boleh buka puasa di rumah kamu nggak?
Saya diajak enggak?
Kok nggak jawab?
Sekalian belanja pisang, ubi, kolang kaling, kelapa, gula merah sama gula pasir.
Mau ngamen di pasar?
Iya, Kang, kalau boleh.
Boleh, tapi jangan sampai ganggu yang belanja.
Katanya mau patroli.
Kamu serius sama Iwan?
Pacaran terus mau nikah?
Kok gak tahu?
Emang gak tahu.
Kang Komar kan udah punya istri.
Kalau Kang Komar jadi duda?
Nanti ngobrolnya kita sambung lagi ya.
Ge antosan heula. Kok nggak diterusin?
Kalau nyanyinya kelamaan, takut ganggu akang jualan.
Kang Komar ke mana?
Katanya mau patroli.
Dia ngerayu kamu gak?
Kalau dia duda, saya mau nggak?
Gak bisa nyanyi lagu yang lain.
Kenapa nggak nyanyi lagu yang lain?
Kang Komar masih suka sama Yuyun?
Enggak, selama ini juga enggak.
Kok godain Yuyun?
Itu cuma bercanda aja.
Kalau Yuyun mau sama Akang.
Kok nggak diterusin?
Saya nggak hafal terusannya.

saya nunggu sesuatu
Selamat siang, Pak. Selamat siang.
Bantu? Saya mau melapor kasus penjamretan.
Korbannya, saya dan teman saya.
Uyan, kami saksi. Saya
Melihat dan mencatat.
Nomor polisinya. Iya, kalau

Baru nempel. Mainkan. Siap. Ceritakan ke Komar cerita tentang Dik Dik.
Yang akan menjadikan Imas sebagai alat untuk mencapai ambisinya menggantikan Muslihat.
Saya orangnya Pak Suganda.
Pak Suganda siapa?
Apa?
Almarhum Kang Bahar.
Pak Suganda mau ketemu Kang Mus.
Kalau sudah ada kabar, kasih kabar ke saya.
Barusan ada Yusep.
Orangnya Pak Suganda.
Pak Suganda itu siapa?
Katanya teman almarhum Kang Bahar.
Mau ketemu Akang.
Kita tinggal nunggu kabar dari orangnya Kang Mus aja.
Waktu Kang Mus tanya buat apa?
Saya jawab nggak tahu.
Terus Kang Mus bilang nggak usah.
Maksudnya buat apa itu apa?
Tujuan Pak Suganda ketemu Kang Mus buat apa?
Pak.
banggengkul tak cukup sepsi
di keadaan merdeka
pak suganda fridays
Kurang lebih seperti itu.
Pak Suganda butuh bantuan.
Urusan keselamatan katanya.
Kalau cuma butuh bodyguard.
Gak usah bilang temen Kang Bahar.
Gak usah ketemu saya.
Kalau harganya cocok.
Kirim Murad sama.
Urusan lagi iuran keamanan pedagang di jalan?
Harus saya yang mikir.
Gak usah, Kang. Biar saya aja yang mikir.
Kalau cuma butuh bodyguard.
Urusannya bisa selesai di saya.
Gak usah ketemu Kang Mus.
Mangga, Kang, dipilih, Kang.
Ada yang gambar Dul Sumbang.
semua itu pas karma
Maksud Kinanti tadinya nggak kenal.
Waktu dia dijamret, Kinanti lihat.
Terus Kinanti ngajak dia buat lapor ke polisi.
Kinanti temenin Teh, supaya Kinanti bisa ngasih tahu ke polisi nomor polisi motor yang dipakai jambret.
Waktu kejadian, Kinanti lihat, terus Kinanti catat.
Kamu mau jadi pahlawan?
Kemarin Sony yang kena jambret.
Hari ini orang lain yang kejadiannya di depan mata Kinanti.
Jamretnya nggak tahu sama atau beda.
Tapi Sonia sama orang tadi sama-sama jadi korban jambret.
Selama nggak ada yang lapor ke polisi, jambret-jambret yang beroperasi nggak ditangkep.
Bakal terus banyak korban.
Kinanti bukan mau jadi pahlawan.
Cuma pengen jambretnya ditangkep.
tidak akan saya tahan
Ada.
Tugas dari Kang Mus.
Ada tugas pengawalan Pak Suganda. Dia punya hutang besar sama Pak Hermansah.
Sekarang menggunakan jasa debt collector.
Kita bukan mau bantu orang lain lepas dari tanggung jawab.
Tapi menjaganya dari kemungkinan bahaya fisik.
Selama Kang Murad sama Kang Pipit ngurus kerjaan ini.
Soal tagihan uang keamanan ke pedagang di jalan.
Itu jadi urusan saya.
Pengawalan memangnya bisa bikin batal?
Saya harus melindungi klien kita dari debt collector.
Bisa ada kemungkinan bentrok.
Mudah mudahan debt collectornya puasa juga seperti kita.
Kayaknya persoalan Ima serius.
Persoalan apa, Teh?
Kamu tahu Imas.
Sudah punya pacar?
Anak buah Kang Mus.
Imas meminta putus.
Alesannya gimana ya?
Kalau menurut Teteh terlalu didramatisir.
Nah, kayak gitu.
Dik dik macarin Imas.
Dik Dik mau nikahin Imas supaya berharap dianggap keluarga sama keluarga kita.
Dianggap keluarga sama Kang Mus.
Jadi, kalau Kang Mus pensiun kayak Papi, Dik Dik bisa gantiin Kang Mus.
Kamu udah tahu?
Tadi Teh Kinanti ke kantor polisi.
Kok nggak tahu?
Amin cuma nganter sampai depan kantor polisi.
Gak ikut masuk.
Yang ikut masuk Kang Uyan.
Sama temennya satu lagi.
Gak tahu namanya siapa.
Amin juga baru lihat.
Teh Kinanti, Kang Uyan, sama teman perempuannya itu mau apa ke kantor polisi?
Ima sama Kinanti tahu dari Amin.
Amin tuh dari pacarnya.
Amin punya pacar?
Sebetulnya bukan pacar.
Mungkin juga bukan calon pacar.
Dia tahu dari mana?
Dia ngakunya temen dik dik.
Kayaknya persoalannya memang serius.
Perlu kita kasih tahu Kang Mus nggak?
Izinan melaporkan, tadi ada korban penyamretan yang ditemani saksi.
Dan kebetulan saksi melihat dan mencatat nomor polisi.
Motor yang digunakan oleh pelaku.
Oke, tindak lanjuti saja.
Langsung Pak Kanit cek ke TMC Polda.
Kita cari tahu siapa pemilik dari kendaraan sepeda motor yang digunakan pelaku jambret.
Akang udah tawarin hotel.
Di Bandung banyak hotel yang nggak mahal tapi bagus.
Kalau sehari, 2 hari, sampai mentoknya seminggu.
Tapi Kang Idrisnya.
Ya nggak mau.
Dia bilang nggak usah.
Mungkin dia ke rumah keluarganya atau saudaranya gitu.
Waktu Akang tanya mau tidur di mana.
Saya belum tahu.
Mungkin di hotel.
Tapi nggak mau dibayarin akang.
Tapi di mana dia sekarang?
Sudah balik ke Jakarta atau masih di sini?
Tasik, tasik, tasik, tasik.
Pak, Pak, Tasik, Pak.
Bus ke Garut yang mana?
Mau ke Garut?
Kalau naik bis.
Di sini mah jarang.
Yang banyak mah minibus.
Kosongkeun hiji keur dulur.
Akang boleh naik sekarang.
Kalau udah nyampe, tinggal turun aja.
Ya, terima kasih.
Hati-hati di jalan, Kang. Ya, makasih ya.
Kang, sudah atau belum sholatnya? Belum. Barengan atuh, biar kompak.
Yang kemarin nyari Kang Mus, yang tangannya diremas sampai remuk sama Kang Bahar. Kenapa?
Dia ada di sini.
Kang. Siapa? Gobang. Ada apa? Ada Kang Idris.
Di mana? Di sini di terminal. Kasih HP kamu ke dia, saya mau bicara. Nggak ada di sini, Kang. Tadi.
Kamu bilang di sini. Maksud saya di terminal, tapi nggak deket saya. Barusan yang lihat Cecep. Tahan.
Kang Idris. Iya, Kang. Jangan sampai pergi. Saya mau ngomong sama dia. Iya, Kang.
Tahan Kang Edi jangan sampai pergi. Barusan dia udah saya antar naik minibus. Tahan perintah Kang Mus. Siap.
Gak usah pakai sepatu lama, nanti keburu minibusnya berangkat.
Minibus si Oman udah lama jalannya? Paling baru 2 menit, baru juga jalan. Paling masih di depan.
Ya. Kang Idris nggak kejar sama Cecep. Udah pergi pakai minibus jurusan Garut. Kang.
Idris bukan orang Garut. Nggak ada keluarga di sana. Mungkin ada temennya di sana, Kang. Ada.
Meninggal, Kang Idris pasti mau ziarah ke makamnya. Makam Kang Bahar.